Kita lihat informasi lain, saudara, ini masih awal Ramadan, tapi pasar Tanah Abang sudah ramai diserbu pembeli.
Bagaimana animo masyarakat dan apa yang masih jadi primadona di pasar Tanah Abang ya?
Dan berikut liputan jurnalis Kompas TV Putri Oktaviani dan juga juru kamera Muhammad Zamjari.
Nah, biasanya kalau kata lagu kan baju baru, alhamdulillah untuk dipakai di hari raya.
Sama nih di Pasar Tanah Abang, tepatnya di Blok B, juga ramai banget orang-orang yang lagi berburu baju baru.
Nah, saya ada di salah satu toko di Blok B Tanah Abang.
Ini dari tadi kalau saya perhatiin tokonya rame, saya mau tanya ke pedagangnya.
Gimana ya animo masyarakat soal pembelian baju di Ramadan ini?
Halo Mbak, dengan siapa ini namanya?
Mbak Rita, di toko Mbak Rita nih gimana sih masyarakat untuk membeli bajunya?
Alhamdulillah makin ke sini makin ramai Tanah Abang.
Berapa kira-kira kisaran harga bajunya kalau di sini? Di sini?
150-an kisaran harganya satu set sama hijab.
Biasanya yang paling banyak dicari sama pembeli yang kayak gimana?
Lagi tahun ini lagi musimnya shimmer yang aku pakai, itu dia satu set meja.
Biasanya kunjungan naik berapa persen Mbak kira-kira kalau dibandingkan dengan hari biasa gitu sebelum Ramadan?
Nah, ini Mbak yang jadi perhatian juga kan sekarang banyak juga nih pedagang toko online. Nah,
Khawatir nggak nih orang-orang banyak belinya justru ke online atau gimana?
Enggak sih, karena yang ke sini kadang-kadang itu dia pengen lihat bahannya langsung.
Jadi kebanyakan juga datang langsung mau lihat bahannya.
Jadi ternyata memang bahkan pedagang aja merasakan ada kenaikan sampai 60% untuk dagangan bajunya.
Seperti misalnya gamis yang memang jadi inceran terutama bagi ibu-ibu nih yang mau lebaran.
Nah, tapi itu kalau tadi dari pedagang ya, gimana kalau dari masyarakat atau dari pembeli?
Bagi pembeli, baju gamis masih jadi incaran.
Pengunjung juga masih ada loh yang memilih datang langsung ke Pasar Tanah Abang.
Takut barang tak sesuai dan transaksi lebih leluasa menjadi alasan mereka.
Bu Ajida kenapa nih milih belanjanya langsung?
Kenapa nih milih langsung ke Tanah Abang?
Iya, bahannya ukurannya juga Mbak gitu.
Saya kan buat dagang juga di toko gitu.
Ini kan baru seminggu, Bu, belum ada seminggu malah puasa.
Kalau tadi dari hasil penelusuran saya di Pasar Tanah Abang.
Memang geliat ekonominya masih terasa.
Masyarakat atau pembeli banyak nih yang masih mau datang langsung ke pasar.
Untuk melihat barangnya seperti apa, bahannya gimana.
Atau alasannya karena memang tawar menawarnya jadi lebih leluasa.
Anda tim berburu sekarang awal-awal atau masih nanti-nanti?